Memang kesalahan Elsa sudah separah Andin dulu.
Selingkuh dan membunuh.
Bukannya aku gak mau bantu.
Tapi aku rasa Mas Al mana mungkin.
Mau cabut tuntutan itu.
Dan kalau misalkan aku paksa Mas Al pun.
Aku rasa gak akan deh.
Karena aku rasa Mas Al itu bener-bener kecewa.
Dengan apa yang udah Elsa lakuin.
Ya ampun, Din.
Kamu kok tega sih sama Elsa?
Kamu gak akan.
Kasian sama dia.
Ya aku kasihan lah, Ma.
Tapi gimana pun juga.
Elsa harus bertanggung jawab.
Dengan atas perbuatannya.
Ya udah gak apa-apa kalau memang kamu gak mau bantuin Elsa.
Sepertinya harus papa yang minta sama Al.
Mumpung aku ada di sini.
Mending aku cerita ke Bu Panti soal Rena.
Pak, Elsa ditangkap polisi, Pak.
Astagfirullahalazim, ya Allah.
Kok kamu tahu? Bukannya kamu tadi bilang mau belanja?
Iya, Pak. Tadi aku memang habis belanja.
Terus aku bawain makanan untuk Elsa karena dari semalam dia itu belum makan.
Dan tiba-tiba ada polisi datang dan nangkep Elsa.
Jadi sekarang Elsa ada di kantor polisi Praja 5.
Kamu sekarang di mana?
Papa ke sana sekarang deh.
Iya, ini aku lagi ada di taksi. Aku juga mau menuju ke sana.
Kita langsung ketemu di sana ya.
Yaudah, Papa berangkat sekarang. Kamu hati-hati ya.
Bilang ke kepala chefnya, titip restoran, saya harus pergi segera.
Waalaikumsalam. Silahkan duduk, Bu.
Terima kasih banyak.
Rena sudah tidur, Bu?
Makasih banyak ya, Bu, karena sudah membantu mengurus Rena.
Karena sejak hak adopsinya dicabut, Rena nangis terus, kasihan dia.
Gimana kalau misalkan aku cari tahu ya, kenapa Mas Al bisa deket sama Reina?
Aku jadi penasaran.
Saya mau nanya, bagaimana sih awal pendekatan Mas Al kepada Reina? Soalnya saya lihat tuh mereka tuh deket banget ya.
Pak Al sudah ketemu Rena sejak dia masih bayi.
Jadi Rena masuk ke panti ini udah dari bayi?
Waktu itu akhir 2017.
Maaf, Bu, di luar ada tamu cari Ibu.
Andin, saya permisi sebentar ya.
Kok bisa kebetulan ya?
Aku juga ngasih.
Nindi sama Elsa aja di akhir tahun 2017.
Terus dia meninggal.
Apa ini sebuah kebetulan?
Selamat siang, Bu. Saya mau ketemu putri saya, Elsa Anindita.
Ibu Aisyah, tolong buka selnya.
Saudari Elsa, ada kunjungan.
Mama, Papa.
saya sudah berubah
Sedih sekali ngeliat kamu ada di sini.
Gimana keadaan kamu, sayang?
Kamu baik-baik aja kan?
Aku gak baik-baik aja, Ma, di sini.
Aku gak mau di sini, aku gak betah, aku mau pulang.
Supaya dia bisa cabut laporannya.
Mama pasti akan bantu kamu untuk keluar dari sini.
Mama juga gak mau ngeliat kamu lama-lama ada di sini, sayang.
Banget.
Pak.
Juga bantuin ya.
Gak mau di sini.
Papa juga gak suka ngeliat kamu begini, Nak.
Papa sedih, sedih banget Papa.
Dua anak perempuan papa yang cantik-cantik harus berhadapan dengan hukum kayak gini.
Papa.
papa gak suka nak
Nak.
Kalau papa bisa menggantikan posisi kamu, pasti akan papa gantikan.
Pokoknya secepatnya harus keluarin aku dari sini ya.
Sabar ya, sayang.
Ini semua akibat perbuatan kamu, sayang.
Tapi Papa akan coba bantu sebisa mungkin.
Gimana Pak keadaannya, Pak?
Keadaan papa baik, stabil.
Pokoknya besok papa siap operasi, sayang.
aku sudah beroperasi berjalan jalan cerai pak ya
Benar kamu mau cerai?
Memang kesalahan Elsa sudah separah Andin dulu.
Apa kami pernah berpisah?
Dalam setiap rumah.
Pasti selalu.
Yang baik. Selama kamu masih
Usahakan. Kamu harus terus perjuangkan itu.
Jangan sampai cerai.
Kamu ngerti kan, Om?
Papa nggak izinin aku cerai.
Dan untuk mengadopsi Rena pun harus pasangan suami istri.
Apa Tuhan memang gak izinkan aku?
Melakukan perceraian ini.
Pa, kita harus temuin Al.
Kita ke kantor Al sekarang.
Kita bicara sama Al.
Kamu udah kabarin Nino?
Kalau Elsa ditangkap polisi?
Aku belum hubungin Nino.
Udah biar papa yang ngabarin deh.
Nanti aku akan coba pikirkan kembali soal.
Keinginan aku untuk menceraikan Elsa.
Tapi yang terpenting sekarang.
Papa harus semangat.
Biar operasinya besok berjalan dengan lancar.
No, Mama ikut senang denger ini. Pokoknya kalian berdua harus pertahankan rumah tangga kalian baik-baik ya sayang ya. Please, oke. Ya. Ya. Ya, Ma.

kamu udah tahu
kamu udah tahu
kamu udah tahu